Ya, pelatih Timnas U19 Indra Sjafri memboyong pemain Timnas Indonesia U19 berlatih di Lembang, Bandung pada Selasa.
Dan meski masih kurang dingin jika dibandingkan dengan tempat gelaran Piala Asia U19 di Korea Selatan.
Indra ingin tim asuhannya segera dapat melakukan aklimatisasi untuk meningkatkan kesiapan bertanding para pemain.
Jelang laga Piala Asia U19 di Korea Selatan, pelatih Timnas Indonesia U19 Indra Sjafri membawa timnya berlatih di Lembang, Jawa Barat.
Selain melatih taktikal, hal ini dilakukan Indra untuk aklimatisasi atau penyesuaian kondisi para pemain terhadap udara dingin.
Menghadapi kualifikasi Piala Asia U19 di Korea Selatan pekan depan.
Dan rencananya Timnas Indonesia U19 akan berlatih di Lembang hingga 28 Oktober 2017.
Di mana dalam seharinya timnas berlatih sebanyak dua kali, yaitu pada pukul 6 pagi dan 15.30 waktu Indonesia Barat.
Di Korea yang juga dingin, dan yang kedua kita fokus ke taktikal.
Dan dimulai hari ini kita sedikit ada conditioning.
Semua udah nggak ada masalah. Ya.
Pemain yang akan kita bawa sudah fit semua.
Feel-nya dapat nggak, Coach? Dengan cuma aklimatisasi cuaca ini, feel-nya?
Tunggu dulu lah, kan baru sehari di sini.
Ya. Tapi yang jelas pasti kurang dingin di sini daripada Korea, itu aja.